Tadi yang nelpon gak kamu angkat siapa?
Iya. Saya nggak tahu Rosa ke mana.
Bos Saeb nyuruh saya nyari Rosa.
tolong gak terlalu lama
Saya kan ada tugas juga dari bos saeb.
Saya sama Lea harus dapat minimal 3 dompet.
Udah gitu teman saya minta tolong.
Minta cariin dompet adiknya yang dicopet.
Kok ada yang jawab?
Soalnya pasti mama belum pulang.
Saya kalau jajan jadi kepikiran anak.
Saya jajan, anak saya enggak.
Kan kamu saya jajanin, bukan jajan sendiri.
Iya, saya ada yang jajanin.
Maksudnya saya harus jajanin anak kamu juga.
Ya nggak gitu juga.
Kamu lihat ada mobil yang lagi diparkir?
Itu orang yang waktu itu kita mau todong, bukan?
Kenapa dia bisa stres begitu ya?
Mungkin dia dulunya tukang todong juga seperti kita.
Yang gak pernah berhasil nodong seperti kita.
Anak anak jam segini biasanya sudah pulang sekolah.
Di rumah ada siapa? Kan kamu kerja.
Nggak ada siapa-siapa. Mereka bawa kunci.
Kamu tinggalin buat makan.
Kakak kenapa? Lagi mikir.
Kenapa kita makan dagingnya cuma pas mama gajian aja?
Kan kalau mama gajian uangnya banyak. Habis itu langsung habis.
Iya, buat bayar kontrakan, biaya sekolah anak, sama buat makan yang diirit-irit.
Supaya cukup buat sebulan.
Kenapa orang tadi stresnya parkir?
Mungkin sebelum stres dia itu tukang parkir.
Memang jadi tukang parkir bisa stres.
Kalau jadi tukang todong bisa stres juga nggak?
Kalau nggak kepepet, saya udah nggak ngarep bapaknya Nana kirim uang.
Gak mau mikirin.
jangan sampai stres sudah terlalu banyak orang yang stres
Stres, sudah terlalu banyak orang yang stres.
sekarang salah satu sisi budaya
Sesusah-susahnya saya, sebingung-bingungnya saya.
Saya masih bisa mikir, masih bisa berusaha.
Masih bisa berdoa.
Masih percaya Tuhan bakal ngasih jalan.
Masih percaya besok bakal lebih baik.
Kalau itu bukan buat saya, itu berarti buat anak anak saya.
Darah daging saya.

Susah ngarep dari mantan suami, bapaknya anak-anak.
Ah, kamu dari kemarin nanya itu melulu.
Kamu udah pernah nanya syaratnya ke saya kan?
Masih inget kan?
Duda, hidup sendiri, anak anaknya udah mandiri.
Udah tua ya?
Memangna aya kitu nu mau ka aki-aki jiga urang?
Nanti saya tanya dulu, mau nggak?
Ada yang lebih muda nggak?
Kalau yang tua punya angkot satu, yang bawa orang lain.
Tapi kadang-kadang dia suka bawa sendiri.
Cicahem, Cicahem, Cicahem.
Kalau yang muda, Bang.
Keliling.
Gak mau ah kalau kerjanya minjemin uang pakai bunga.
Suka bantu orang susah, tapi suka bikin orang susah jadi tambah susah.
Jadi mau sama yang tua?
Enggak ah, takutnya habis nikah malah jadi repot ngurusin orang yang udah sakit-sakit.
Urang mah ayeuna ngopi teh tara make gula.
Gak suka yang manis?
Urang teh boga diabetes.
Kemarin katanya rematik.
kemarin katanya remati
Masalah jantung oge aya.
Pokoknya mah campur-campur.
Yaudah, nanti saya cariin lagi yang lain.
Saya harus nyari Rosa.
Kamu udah nyari ke mana aja?
Ke mana mananya itu ke mana?
Aku mau diajak ke mana?
Mungkin dia pulang.
Kamu tahu rumahnya?
Mungkin dia pulang.
Aku aja yang ke sana.
Tadi yang nelpon gak kamu angkat siapa? Saeb?
Sekarang kita sudah jauh dari Saeb.
Ini berapa duit?
Waduh, mahal bener.
Belum dapat kalau segitu.
Masa saya udah turun masih gocap aja?
Nih kalau nggak percaya.
Ini buat lo beli dompet baru, jangan beli di toko.
Yang penting bagus.
Kalau dia nawarinnya mahal, lo tawar aja sampai mati.
Mau pakai kantong kresek enggak?
Kalau mau pakai kantong kresek tambah.
Saya bawa dari rumah.
Ini buat beli dompet.
Lu cari aja sendiri.
Waalaikumsalam. Zara nelfon kamu, gak nanya hari ini kita mau ke mana?
Mau bikin pas foto katanya.
Buat ngelamar kerja.
Memangnya masih ada perusahaan yang mau menerima orang yang pernah masuk penjara?
Mungkin mau kalau nggak tahu.
Sekali aja masa gak bisa?
Aku kan pernah bilang.
Nana juga pasti tahu.
Tapi kalau terus terang pernah di penjara.
Perusahaan tahu Nana pernah di penjara.
Nana gak bakal diterima.
Yaudah, sekarang gimana?
Mau nunggu Jara atau kita langsung jalan aja?
Langsung jalan aja.
Nanti kita ketemu Zahra di sana.
Kalau pisah sama Nana.
Kamu gak usah takut.
Kamu masih muda.
Pasti masih ada yang mau.
Jadi copet itu mudah.
Tapi ternyata susah.
Sebetulnya bukan susah.
Cuma gak pede.
Itu karena kamu gak percaya.
Takut ketahuan.
Kok tahu sih?